Kasih tahu ke Pak Kemet.
Jangan sampai Pak Kemet nikah sama Maeros.
Apa yang mereka lakukan itu bisa berakibat fatal, Ma.
Atau melakukan hubungan di luar nikah.
Supaya Pak Kemet tuh sadar.
Tapi emak gak berani yo.
Ini kan urusan keluarga.
Lagian Kemet kan udah tua.
Kangen ya sama Dede.
Atau jangan-jangan teh.
Kamu yang lagi kangen sama Dede.
Masa atuh Encuy kangen sama Dede?
Yang cuy kangenin, Mak.
Ada atuh rahasia.
Cerita jadi.
Tikar Encuy jadi kering.
Makasih ya, Mas.
Iya, sama-sama, Pak. Ya, ya.
Masa pizzanya teh cuma satu kotak aja?
Sabar atuh, Ceng.
Ini acara juga belum mulai.
Pemilihan ketua RT berdasarkan suara terbanyak.
Setiap warga berhak mengusulkan nama calonnya masing-masing.
Mencalonkan nama diri sendiri juga boleh.
Silakan Kang Akum dimulai.
Kalau begitu kita mulai menentukan siapa calon pertamanya.
Ya sudah, kamu saja, Kum.
Iya, benar aja udah.
Jangan saya, yang lain saja.
Eh, jangan saya tuh, Kang.
Siapa yang milih kamu, Kang Idoi?
Ya itu pada ngeliatin saya.
Ya sudah, kalau begitu Kang Akum saja.
Agung saja.
Akum, akum, akum, akum, akum, akum, akum, akum.
Sebentar, sebentar, keberatan, sob, sob.
Keberatan itu masa namanya cuma satu aja, Dadang.
emang gak ada yang lain kan jatuhnya
Udah Kang Didin, daftar, daftar Kang Didin.
Gak mau, Kang Aceng.
Jangan mau, Din. Nanti kamu nggak kebagian pizza tuh.
Sob, eta kumaha? Kenapa namanya cuma satu?
Nggak resep atuh milihnya.
Kamu ikutan aja jadi calon.
Kenapa takut? Takut kalah?
Saya nggak pilih siapa-siapa, saya golput aja.
Namanya cuma satu.
Karena ada satu nama calon.
Maka otomatis Kang Dadang jadi ketua RT.
Tuh, makan, makan, makan.
Pizzanya bawa dalam ya, kita panasin.
Buat kita mana nih?
Kalau milih itu yang ikhlas.
Sekarang kita punya RT gitu.
Tolong ditandatangani dulu.
Kamu udah punya RT baru.
Salam buat Dedeh ya.
Makasih ya, Kang.
Itu mau kan?
Kang, tolong bantu disusun ya, Kang.
Kalau udah nanti taruh di belakang aja.
Nuhun ya, Kang.
Mak gak mau coba ngomong sama Pak Kemet ya, Mak?
Kasih tahu ke Pak Kemet.
Jangan sampai Pak Kemet nikah sama Maeros.
Apa yang mereka lakukan itu bisa berakibat fatal, Ma.
Kalau misalnya si Dedeh sama si Sobri sampai kawin lari.
Atau melakukan hubungan di luar nikah. Ih.
Mendingan mak ngomong supaya Pak Kemet tuh sadar.
Tapi emak gak berani yo.
Ini kan urusan keluarga.
Lagian Kemet kan udah tua.
Dia tahu.
Apa yang mesti dia bikin.
Lagian si Pak Kemet juga ada-ada aja sih.
Udah tua pakai mau nikah segala.
Si Pak Kemet itu maunya si Sobri nikah sama si Entut.
Dia mah gak peduli anaknya cinta apa enggak.
Dia mah cuma peduli sama dirinya sendiri.
Kalau gitu mah gampang aja.
Kok malah jadi emak yang dibikin pusing?
Ah, si emak mah.
Kalau aja si Tuti bisa dikasih tahu juga.
sudah rapi belum
oke bagus eri

nah ini dia jadwal baru
senin gak ada rabu
Im?
rabu gak ada
jumat gak ada
jumat gak ada
Heri.
minggu gak ada
Hansip pasti masang jadwal ronda.
udah asal erti pedut
Mudah-mudahan dapat.

masih kembet lagi stress